Berikutnya adalah informasi yang cukup mengejutkan karena rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia Oktober 2020.
Dan kenaikan ini untuk memperkuat kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Yang telah melemah di atas Rp15.800 per dolar Amerika Serikat akibat ketidakpastian global.
Dan meningkatnya ketegangan geopolitik termasuk konflik Israel dan Hamas mendorong harga energi dan pangan meningkat.
Sehingga mengakibatkan tetap tingginya inflasi global.
Fokus kebijakan BI adalah mengambil langkah preemptif dan forward looking.
Yang diarahkan pada penguatan stabilisasi nilai rupiah.
Hal itu guna memitigasi dampak tingginya ketidakpastian.
Pasar keuangan global terhadap inflasi barang impor.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 18 dan 19 Oktober 2022.
Suku bunga deposit facility dan suku bunga lending facility.
Suku bunga deposit facility dan suku bunga lending facility.